Dewi Dianti Laberta, perempuan 37 tahun asal Kota Bumi, Lampung ini.
Tengah menanti keluarga yang ingin memesan jasanya.
Sebagai asisten rumah tangga pengganti atau ART Infal.
Di hari Lebaran nanti, ia memilih untuk tetap menjual jasanya.
Ia rela jauh dari keluarga di hari raya demi rupiah.
Saat ini, ia dan beberapa temannya sedang menunggu kepastian.
Di sebuah rumah penyalur yang berada di Jagakarsa, Jakarta Selatan.
Tahun ini, Dewi mendaftar menjadi tenaga ART Infal khusus menjaga lansia.
Bagi Dewi, penghasilan sebagai ART Infal lebih menggiurkan.
Karena dalam sehari bisa mendapatkan honor Rp400.000.
Dalam 10 hari, ia akan mendapat 4 juta rupiah.
Berbeda sebagai ART tetap, setiap bulannya ia mendapatkan gaji Rp3,5 juta.
Aku nggak pernah ngambil hal khusus impor, enggak.
Aku permanen, misalnya aku udah setahun.
Nanti banyak kan nanya, "Sus, mau infal nggak?"
Ya mau lah Bu, namanya bonus mau kan.
Bedanya kalau gaji tetap kan ya misalnya kayak aku gaji tetap 3,5 juta ya misalnya.
Impa tuh beda. Aku biasanya ditawar majikan ada.
Paling kecil aku bisa jadi 450, tergantung pasien yang aku rawat gitu.
Kalau maksudnya setelah Lebaran gitu.
Pemilik rumah penyalur Indonesia, Karnadi, mengaku.
Pemesan jasa ART infal setiap tahunnya cenderung menurun.
Tahun lalu, ia menyalurkan 10 ART infal di sekitar Jabodetabek.
Tahun ini akan mengalami penurunan.
Karena para ART memutuskan tidak mudik.
Dengan alasan ingin meneruskan sebagai ART Infal di tempat kerjanya.
Karena di sana itu yang dibutuhkan ya emang tenaga-tenaga yang sudah.
kita nggak bisa meneruskan kita harus meneruskan

Kita nggak ada waktu juga Pak kalau untuk pemula ngajar di sini.
Untuk dapat infal. Infal itu minimal 10 hari, Pak.
Minimal 10 hari, ya sampai 2 bulan biasanya paling lama.
Senada dengan Karnadi, staf LPK Sinar Mentari Cinere Depok, Jawa Barat mengakui.
Umumnya para keluarga ingin mencari ART.

Para pelanggannya adalah majikan lama yang sudah menggunakan jasa mereka.
Biasanya pelanggan lama majikan konfirmasi ke kita, Mbak.
Kita mau cari ART atau infal buat cuma berapa hari.
Kayak gitu. Kalau dari ART perharinya.
Kalau baby Fisher ada yang 250, ada yang
300 tergantung dari nanti pekerjaan infalnya.
Gimana gitu.
Tidak sekedar menyediakan jasa ART infal.
Para penyalur ini juga memberikan garansi jika kondisi ART yang disalurkan tidak sesuai.
bukan garansi jika kondisi art yang disalurkan tidak sesuai permintaan akan secepatnya dicarikan pengantinya